Di tengah indeks keyakinan konsumen yang meningkat, ternyata tingkat hunian pusat perbelanjaan di Jakarta berada di angka 78%.
Padahal 3 hingga 4 tahun lalu tingkat hunian di pusat perbelanjaan ini bisa mencapai 92%.
Pengamat properti Anton Sitorus menyatakan tingkat hunian pusat perbelanjaan di Jakarta yang turun di angka 78% masih dalam batas aman.
Meskipun dalam 3 hingga 4 tahun terakhir terus mengalami penurunan.
Tingkat hunian mal di Jakarta tumbuh sekitar 78%, jauh berbeda dibanding sektor perkantoran yang kini hanya 65%.
Beragam faktor menjadi pemicu sepinya mal di Jakarta, antara lain daya beli masyarakat dan maraknya toko online yang disinyalir menggeser budaya belanja di mal menjadi belanja online.